Akan tetap melanjutkan pilkada di bulan Desember.
Pemerintah memastikan tetap akan menggelar Pilkada serentak 2020.
Dan dilakukan dengan disiplin protokol kesehatan ketat.
Juru bicara Presiden Fadjroel Rachman diberitakan sudah berjanji.
Akan ada penegakan hukum dan sanksi tegas.
Agar tidak terjadi klaster penyebaran COVID-19 saat pilkada.
Sekaligus mantan komisioner KPU periode 2012.
Hingga 2017 Hadar Gumay menyarankan agar pelaksanaan Pilkada serentak 2020 ditunda.
Hal tersebut karena peraturan KPU yang dipakai sebagai landasan hukum.
Pelaksanaan Pilkada serentak 2020 dinilai belum mengatur secara konkret.
Untuk menyelenggarakan pemilu yang aman di tengah pandemi.
Saya kira kita betul-betul perlu serius untuk menjadikan pilkada ini.
Pilkada yang sehat. Oleh karenanya lebih baik.

Untuk kemudian ditata peraturan, prosedur-prosedur.
Sehingga nanti begitu sudah siap kita bisa lanjutkan kembali.
Dan mudah-mudahan itu sudah masuk di masa di mana pandemi sudah lebih terkontrol.
Epidemiolog Universitas Indonesia Pandu Riono juga mengutarakan hal serupa.
Terkait penundaan pilkada.
Penyebaran COVID-19 di Indonesia saat ini masih sangat rentan.
Akan penyebaran yang lebih masif jika pilkada tetap dilanjutkan.
Pemerintah diharapkan dapat fokus pada pengendalian pandemi terlebih dahulu.
Sebelum melakukan agenda nasional seperti pilkada.
Yang beresiko meningkatkan penyebaran COVID-19.
Pilkada ini suatu kesempatan yang luar biasa.
Betul, saya sih tadinya, wah ini pilkada dilanjutkan.
Walaupun waktu itu sering diundang oleh KPU ya.
Waktu itu saya juga masih belum tahu apa yang terjadi pada akhir tahun, ya kan?
Paling tidak kita menyiapkan betul regulasi yang lebih baik untuk tahun depan.
Hingga saat ini setidaknya 270 daerah tetap akan melaksanakan pilkada.
Untuk memilih calon gubernur, calon bupati.
Ataupun calon wali kota daerah mereka pada 9 Desember mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.